Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mencopot Wali Kota Jakarta Pusat Bayu Megantara dan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Andono Warih.
Dari jabatannya karena dianggap lalai dan abai dengan tidak mematuhi arahan serta instruksi gubernur terkait kerumunan acara di Petamburan.
Dalam rilis yang disampaikan redaksi CNN Indonesia, Kepala Badan Kepegawaian Daerah Kahidir mengatakan
Keduanya dicopot dari jabatannya mulai dari tanggal 24 November 2020 lalu.
Berdasarkan hasil audit Inspektorat DKI Jakarta, selain kedua pejabat tersebut, Inspektorat juga memeriksa
Camat Tanah Abang Muhammad Yasin, Lurah Petamburan Setiono, kemudian Kepala Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Pusat,
Marsigit dan sejumlah pejabat lainnya di lingkungan DKI Jakarta.
Keduanya dianggap melanggar 4 butir arahan gubernur terkait larangan meminjamkan fasilitas Pemprov.
Atau memfasilitasi kegiatan warga yang sifatnya kerumunan dan pengumpulan massa.